Bekal buat di akhirat.
Hah, terlalu klise.
Kalau Om kasih alasan yang masuk akal.
Tuh anak udah ngelakuin kriminal murni, Poy.
Pidana murni itu.
Sebelum dikasih ke polisi.
Mau gak mau harus digebukin dulu tuh anak tuh.
Makanya gue ajak lu.
Kita beri itu anak.
Beres juga pelajaran kita hari ini.
Kagak ada yang boleh.
Nggak saling memaafkan satu sama lain.
Kita harus saling memaafkan.
Masih ada di antara kalian yang nggak mau maafin.
Ada kata-kata tidak ada maaf bagimu, ya.
Di dalam hatinya masih ada.
Nah, kalau abang sendiri gimana?
Pernah nggak maafin orang?
Kerugian kita?
Saya dengar suara kamu.
Pak, kita lihat aja di depan, Pak.
Kurang asem nih bocah nih.
Emang agak berani sih orangnya ninggalin jejak sebesar ini.
Terus gimana, Pak?
Kayaknya saya tahu siapa pelakunya, Sob.
ya udah kalau gitu langsung kita laporin aja ya pak
Biar saya selesaikan dengan cara saya sendiri.
Kak Wianti itu lagi ngajar.
Ya kalau gitu saya tunggu aja ya.
Waduh, ngajarnya katanya seharian, Mas.
Tolong sampaikan titipan ini dari saya, Dimas.
Nanti saya sampaikan ya, Mas.
Terima kasih ya, Mas ya.
Teh Wianti teh kenapa nggak nemuin cowok yang tadi?
Nggak boleh, Neng.
Oh, berarti nanti kalau udah nikah mah boleh ya, Teh?
Kalau misalnya nanti Teteh nikah, undang Neneng sama Bang Apoy.
Kita juga pasti bakal.
Dateng kok.
Terus doain kalau misalnya kita teh biar cepet nyusul.
Teh Lulu teh kenapa?
Kagum ya sama Neneng.
Kok bisa kempes ya?
Aduh, mana ada bengkel lagi.
Ah, gak.
Ada lagi.
Bisa bantu saya untuk ganti ban?
Antum suruh ane ganti ban.
Antum tidak tahu siapa ana.
Wah, nggak tahu, Mas.
Bang, dengerin ya.
Orang yang ada di depan abang ini adalah Ustadz Faruk.
An-Nuri Al-Imam Firdausi.
Dan Ustadz ini ada.
Istamin. Jangan khawatir.
Pasti ana bantu karena itu sudah kewajiban.
Cepat kasih kursinya buat tamu.
Tamu harus kita hargai dan hormati.
Apalagi dalam kesusahan, kasih.
Waduh, jadi ngerepotin nih.
Tidak, tidak ada merepotkan.
Memang kalau di sini kita saling tolong menolong.
Apalagi kalau ada tamu.
Harus kita layani dengan baik.
Kuncinya ada di belakang ya.
Kamu harus ngapalin ini.
Saya kasih waktu 3 hari ya.
Bah, kenapa harus gitu?
Sholat atau enggak itu kan urusan masing masing, Om.
Coba kasih gue satu alasan kenapa gue harus sholat.
Aduh, ini budak ya.
Nah, sholat itu tiang agama.
Rimba, bekal buat di akhirat.
Hah, terlalu klise.
Gue mau sholat.
Kalau Om kasih alasan yang masuk akal.
Tuh anak udah ngelakuin kriminal murni, Poy.
Pidana murni itu.
Sebelum dikasih ke polisi.
Mau gak mau harus digebukin dulu tuh anak tuh.
Makanya gue ajak lu.
Gue pengen minta restu dari lu.
Kita beri itu anak.
Dia kan masih dalam masa hilap.
Lu jangan sujon dulu dong, bukan dia kali.
Eh, kalau ngelakuin khilaf itu enggak ngelakuin kejahatan.
Sekarang gue tanya lu.
Lu mau rumah sakit apa kuburan?
Ya udah deh.
Lu bedain hilap sama olap.
Bantu temen lu, bantu orang lu.
Masa gue disuruh hafalin itu?
Umroh dalam 3 hari.
Itu dia bocahnya.
Cadas tuh apa?
Kok Om tau nama geng gua sih?
Oh, jadi bener geng lu.
Yang ngejarah toko gua?
Oh, enggak, Om.
Geng gua itu cuma ngejar toko-toko yang gak bener kok.
Maksud lu toko gua gak bener?
Kurang ajar lama-lama lu.
Eh, namanya aja udah Amanah Mart.
Lu ngerti kagak?
Perih juga lama-lama.
Sabar dong.
mau ganteng lu ilang di sini
Di sini? Hah? Sabar istighfar. Ah, yang istighfar tuh dia.
Yang buat salah tuh dia.
Kenapa gue yang istighfar?
Sabar. Tapi
Itu kritis semuanya. Takut salah jawab nih. Itu malah yang seharusnya memancing kita untuk lebih kreatif.
Umi, emang sepertinya kita udah gak sanggup menjalani amanah dari Umi.
Ustadz Sepuh pastinya memberikan amanah sama kalian itu bukan tanpa alasan.
Umi akan kasih.
Satu amanah lagi untuk kalian.
Carilah Ustadz Beling.
Karena Ustadz Jainal belum bisa pulang dalam waktu dekat.
Kalian bisa tanyakan semua pertanyaan itu kepada beliau.